Sejak tahun 1980-an, kerang hijau banyak dikonsumsi warga Jakarta dan Jawa Barat.
Namun pada 2006, pemerintah ternyata melarang konsumsi kerang hijau dari Teluk Jakarta.
Ya, ini nampaknya mengingatkan kembali kita semua, Indra.
Alasan utamanya adalah karena daging kerang diyakini mengandung polutan berbahaya.
Simak penelusuran koresponden CNN Indonesia Yogi Tujuliarto berikut ini.
Teluk Jakarta adalah penghasil kerang hijau terbesar di Indonesia.
Angka penjualannya bisa mencapai puluhan ton per hari.
Kasno, salah satu dari 1.000 lebih pembudidaya kerang hijau di Kalibaru, Jakarta Utara.
Setiap hari mendapatkan 600 sampai 1000 kg kerang hijau.
Daging kerang ini dihargai Rp25.000 per kilogram.
Di Jakarta Utara, kerang hijau menjadi sumber penghidupan yang menjanjikan bagi lebih dari 10.000 warga.
Hasil budidaya kerang hijau.
Bisa berkisar antara 20 sampai 100 juta rupiah per bulan.
Permintaan kerang terus meningkat.
Tetapi sejak awal 2000, nilai gizi kerang hijau mulai diragukan.
Karena terjadinya pencemaran di Teluk Jakarta.
Hasil penelitian menunjukkan kerang hijau di Teluk Jakarta berbahaya bagi konsumen.
Karena mengandung puluhan jenis polutan.
Kerang hijau tersebut antara lain mengandung logam berat seperti merkuri, timbel, dan kadmium.
Tapi kalau kerang dia akan beradaptasi dengan kondisi yang ada.
Walaupun pencemarnya tinggi, dia akan beradaptasi.
Karena sifat kerang hijau ini seperti behaviornya ya, tingkah lakunya itu seperti vacuum cleaner lah yang gampang, seperti vakum.
Cara makan dia itu adalah dengan feeding, filter feeding namanya.
Jadi bahan-bahan pencemar juga terbawa.
Konsumennya jelas terancam.
Terutama anak-anak serta ibu hamil dan menyusui.
Mereka berisiko terkena gangguan syaraf dan kelainan fisik.
Kita udah berapa kali himbau untuk dilarang, tapi karena masih banyak konsumennya, tetap aja itu berlangsung.
Ini akan segera kita tertibkan semua.
Terutama pembudidaya kerang hijau ini.
Dengan cara kita akan membuat suatu rumah komplek rumah susun di Pulau Seribu.
Nah, mereka setelah rumah susun ini jadi,
Mereka akan diganti usaha mereka melalui budidaya laut.
Rencana tersebut tentu membuat Kasno dan nelayan kerang lainnya bimbang.
Saya pribadi menolak, ya tergantung masyarakat sih.
Karena apa, saya pengepul kerang sekaligus pengrebus kerang ya.
Jadi kalau dipindahin di pulau, gimana pesan kayu, gimana buat itu beli apa-apanya gitu.
Walaupun nanti kata pemerintah kalau udah pindah di pulau nggak usah budidaya kerang lagi.
Tapi budidaya ikan.
Itu lebih enak nggak Pak menurut Bapak?
Ya kalau saya pribadi sih ya udah biasa main kerang, jadi ya nggak tahu.
Karena ikan juga katanya pada adanya pulau ini pada itu bubar semua.
Diharapkan upaya pemerintah menjaga rakyat bebas dari risiko pangan berbahaya.
Serta tidak mengorbankan sumber penghidupan warga lainnya.